Kamu pakai buat apa duitnya?
Gue susah-susah kerja ya.
Ibu tuh butuh lo hadir.
Butuh lo tengokin.
Lu tuh gak butuh gue.
Ibu butuh bantuan profesional.